Saya tunggu kamu, Elsa.
Handphone aku mana ya?
Yaudah, aku masuk dulu ya.
Mbak Mirna, gimana perutnya? Udah enakan?
Oh udah mendingan kok.
Gue juga tadi kan udah makan di rumah sakit, udah kenyang.
Oh, udah makan, udah kenyang ya, Mbak ya?
Tadi tuh mau nanya.
Tadi Mbak Mirna.
Tadi Mbak Mirna.
Bapak Putra Kidulku.
Bu Bos.
Kalian juga cantik-cantik.
Copot ikat rambut.
Perut kamu oke?
Cantik sekali cucu oma.
For party ya.
Say thank you sama Miss Kiki.
Gantengnya meresahkan banget, Mbak.
Aduh, sakit tangan gua.
Ayang Kiki kenapa?
Kan terpukau dengan ketampanan Uya.
Nggak usah ganggu pemandangan deh ya.
Ini mereka nih kalau berdua ketemu.
Udah kayak tikus sama kucing.
Di kamar mungkin.
Kamu jemput dia di kamar.
Pa, aku ikut.
Kita jemput mama ya.
Bu, gantengnya, Bu.
Pamitan amat.
Udah siap belum?
Ditungguin di bawah nih.
Mama cantik banget.
Anak mama juga cantik banget.
Mama cantik banget ya.
Udah ditunggu di bawah.
Sehat, Bu Sarah?
Pak Surya sehat.
Sudah membaik ya?
Sudah lebih enak sebetulnya.
Kata dokter aja.
Saya ikutin kata dokter.
Rena cantik sekali.
Aduh, opa kangen sekali.
kecel kanan sama opo
Kalau Rena bisa kembali ke Al lagi.
Paling nggak hal itu bisa menebus kesalahanku.
Yang menggagalkan hak asuh Rena dulu.
Kok aku makin curiga?
Kembalinya Rena ke Al dan Andin.
Ada hubungannya sama pertemuanku dengan ibu panti.
ketemu ibu panti
Mana Elsa?
untuk menemukan saya
dan menemukan saya
Dia.
kenapa belum dateng sih dia
Sa.
saya ingin menemukan anda
dan menemukan anda
Ya.
nanti akan kucari anda
saya tunggu kamu elsa
Kamu masih sakit?
Udah, mending kamu pulang ya.
Lanjutin obat dokter.
Biar kamu sembuh.
Kita juga pasti nggak akan lama-lama juga kan di rumahnya Al.
Nggak bisa kayak begitu dong, Sa.
Ini kamu hangat banget, Sa.
Kalau dibiarin itu malah makin parah.
Udah, depan nanti kita cari taksi.
Aku akan bilang sama mereka.
Kalau aku sendirian aja.
Kamu istirahat di rumah ya.
Kesehatan itu lebih penting.
Maaf agak telat.
Barusan aku suruh pulang.
Karena pas di tengah jalan.
Dia demam tinggi.
Daripada nanti kenapa-napa.
Mending suruh istirahat di rumah.
Ya udah, semoga cepat sembuh ya.
Elsa, dia mau kabur ternyata.
Gak akan gue biarin.
Aku pamit sebentar ya.
Mau ke mana, Mas?
Bentar ya, Ma.
Salim dulu sama Om Baik.
Udah salim belum?
Gue.
Gak datang ke pestanya Aldebaran.
Apa Aldebaran bakal cari
Ada apa ya telepon saya?
Kenapa kamu gak datang ke rumah saya?
Kenapa nggak datang, Elsa?
Setakut itu kamu sampai nggak berani menginjakan kaki ke rumah saya.
Datang atau tidaknya kamu ke acara hari ini.
Saya tetap akan mengumumkan ke semuanya.
Tentang kebenaran anaknya Andin yang kamu sembunyikan.